Ini merupakan rekaman video aksi petani di Kecamatan Rancabali.
Yang tengah merusak tanaman sayuran yang mereka tanam sendiri.
Tak cuma menginjak-injak dan menendang.
Ada juga petani yang memotong hasil tanaman secara asal.
Hal ini tentu tak sebanding dengan pengeluaran mereka.
Untuk membeli benih serta biaya perawatan mulai dari menanam hingga panen.
Adapun jenis sayuran yang harganya anjlok di antaranya adalah kubis.
Sebelumnya, kubis dapat terjual di harga Rp5.000 per kilogram.
Kini hanya Rp500 per kilogramnya.
Sawi putih yang sebelumnya Rp3.000 per kilogram.
Kini hanya Rp200 per kilogram.
Begitu juga dengan harga daun bawang.
Kondisi semakin diperparah dengan tingginya harga pupuk dan obat.
Untuk perawatan tanaman yang terus merangkak naik.
Menyelesaikan persoalan ini, terutama dalam bidang pupuk.
Karena pupuk sekarang mahal.
Yang asalnya NPK 16 itu di harga 14.000 sampai 15.000.
Sekarang mencapai 20.000 per kg.
Nah, itu bagi kami sangat berat.
Menurut Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Bandung, Tisna Umaran,
Turunnya harga seperti ini memang sering kali terjadi.
Pihaknya mengaku akan segera turun tangan sehingga nantinya petani bisa secara langsung menjual hasil.
Hasil panen kepada konsumen.
Sempat melambung tinggi, kini harga cabai merah besar turun bebas.
Masa panen yang biasanya disambut gembira oleh para petani di Desa Panemon.
Kecamatan Sugihwaras, Kabupaten Bojonegoro ini.
Kini disambut dengan sedikit rasa kecewa.
Harga cabai merah besar yang sempat menembus Rp50.000 per kilogram di tingkat petani.
Kini terjun bebas menjadi Rp20.000 per kilogram.
Hal ini menyebabkan harga jual di tingkat pedagang pasar.
Yang bahkan sempat menembus

petani yang berada di kisaran rp empat puluh lima per kg

Petani tidak mengetahui secara persis apa yang menyebabkan harga cabai merah ini turun drastis.
Padahal hasil panen kali ini terbilang dalam kondisi baik.
Ini Pak ya? Nggih, turun gratis. Harapannya harganya gitu ya supaya bisa naik lah yang seperti dulu. Petani berharap agar kondisi ini tidak berlanjut dan segera ada langkah dari pemerintah untuk menstabilkan harga.
Sehingga petani tidak mengalami kerugian.
Tim Liputan CNN Indonesia.